Hasil pemeriksaan otopsi terhadap siswa SD yang tewas di Sukabumi menunjukkan
Adanya pengerasan pembuluh darah otak atau disebut aneurisma akibat benturan.
Sementara itu, beberapa teman korban mengaku sering kali melihat SR dipukuli oleh DR sejak kelas 1.
Hasil otopsi dokter forensik Polres Sukabumi menunjukkan adanya kelainan bawaan pada otak SR.
Berupa aneurisma atau pengerasan pembuluh darah otak.
Hasil pemeriksaan di bagian kepala ada semacam kelainan terhadap pembuluh darah otak.
Yang diduga adanya suatu pengerasan terhadap pembuluh darah otak yang sering diistilahkan dengan istilah aneurisma otak.
Kematian SR bocah 8 tahun siswa kelas 2 SDN Longkewang, Desa Hegarmanah,
Kecamatan Cicantayan, Kabupaten Sukabumi.
Meninggalkan luka mendalam bagi sesama temannya di kelas 2.
Beberapa teman korban mengaku sering kali melihat SR dipukuli oleh DR sejak kelas 1 sekolah dasar.
SR yang merupakan siswa pendiam ini sering ditonjok bahkan dipukul tanpa sebab oleh DR.
Sepanjang hari Kamis, siswa kelas 2 mendapatkan trauma healing dari Dinas Pendidikan.
Yang tujuannya agar siswa dapat melupakan kekerasan yang pernah terjadi dan kembali giat bersekolah.
Anza Suseno, Sukabumi.